Kota Bandung dikenal kaya akan kulinernya.
Sejumlah kuliner unik pun ada di kota ini, seperti hidangan laut yang satu ini.
Ya, ini dia gurita.
Eits, gurita di sini tak biasa karena memiliki ukuran jumbo dengan berat hampir 2 kilogram.
Kalau menurut saya otopus itu baru kali ini di sini ada ya.
Tapi kalau udah lihat begitu kan, saya juga baru tahu ada otopus yang tersedia di sini.
Dan itu yang makanannya juga kayaknya kelihatannya enak ya gitu ya.
Tapi saya belum pernah mencoba.
Jarang ngeliat sih sebelumnya, jadi di sini tuh kalau ngeliat tuh unik, jadi saya tuh pengen nyobain.
Ya yang biasa paling kecil-kecil gitu.
Sebelum menikmatinya, yuk kita intip proses pembuatannya.
Siapkan dulu bahan-bahannya.
Gurita jumbo sebelumnya sudah direbus ya.
Kemudian siapkan bawang merah, bawang putih, gula, garam, parsley, dan rosemary.
Tumis bawang merah dan bawang putih, rosemary, dan parsley.
Lalu masukkan guritanya.
Tambahkan garam dan tumis hingga bumbu meresap.
Nah, selain ukuran yang jumbo, penyajiannya pun cukup unik.
Karena gurita disajikan.
Dengan menggunakan keranjang besar ala bancakan.
Tambah nikmat dengan tambahan jagung, buncis, lobster, dan telur rebus.
Gurita jumbo siap disantap.
Karena gurita yang berukuran besar, jangan lupa siapkan gunting untuk memotong gurita.
Konon katanya yang paling enak di bagian gurita ini adalah tentakelnya.
Ini kalau dari rasanya gurih, bumbunya meresap, dan teksturnya kenyal.
Yang paling penting adalah ini sensasinya yang berbeda.
Karena ukurannya yang jumbo seperti ini tuh menambah selera makan.
Kedai yang berada di Jalan Pasir Koja, Kota Bandung ini memang spesial menyediakan hidangan laut dengan ukuran jumbo.
Meskipun unik dan menjadi incaran pemburu kuliner, namun hewan laut yang berukuran jumbo ini tak mudah didapatkan.
Kalau Dawet Ostoto sendiri itu musiman.
Jadi hampir semua seafood itu musiman, apalagi yang ukurannya besar-besar gitu.
Sekarang kan kalau misalkan seafood berukuran kecil kayak cumi, udang itu udah biasa.
Justru yang kita sediain di sini itu memang seafood yang ukurannya jumbo-jumbo.
Selain lezat, gurita mengandung protein, karbohidrat, zat besi, omega 3 dan 6, dan kalsium yang baik bagi kesehatan tubuh.
Khasiatnya seperti memperkuat kekebalan tubuh, baik untuk jantung, mengatasi anemia, hingga menutrisi kulit.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.